Pasca ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus penyalahgunaan narkoba,
Hari ini, selebgram Chandrika Chika menjalani asesmen di kantor BNN Jakarta Selatan.
Asesmen digelar kemarin, Saudara, dengan mengenakan baju tahanan Chandrika Chika beserta 5 tersangka lain.
Dibawa penyidik Satres Narkoba Polres Jakarta Selatan.
Untuk menjalani asesmen di Gedung Badan Narkotika Nasional Jakarta Selatan, Kamis siang.
Asesmen dilakukan untuk pengajuan rehabilitasi yang dilayangkan keluarga.
Proses asesmen berlangsung kurang lebih 4 jam.
Kategorinya pecandu atau pengguna narkotika.
Jadi selanjutnya karena sudah ada permohonan berkaitan dengan permohonan rehabilitasi.
Jadi kita sudah bersurat juga kepada pihak PDRK untuk dilakukan assessment terlebih dahulu.
Ya, untuk dilakukan asesmen terlebih dahulu oleh tim asesmen terpadu.
Jadi ada tiga terpadu di bawah naungan BNNK Jakarta Selatan.